Mang Tatang nggak punya bibi. Selamat datang di rumah Bobby. Surprise. Ya, Bob, gak usah pakai pantun-pantun segala kali, Bob. Susan juga udah tahu.
Susan nggak boleh mayah-mayah lagi ya. Soalnya kan Susan dan Coba tau gak, Man? Kita 3 hari lagi di sini tau nggak?
Ya udah sekarang kita ke bandara, kita rubah jadwal kita. Gue mau hari ini juga kita pulang.
Hati lu boleh panas, otak lu enggak.
Lu lihat Wulan kan tadi? Hah? Gue jadi dejavu. Ini dejavu sama apa sih?
Lu inget kan, gue dulu sempet deket sama Bella. Waktu gue ke rumahnya Bella, gue.
Lihat Bella lagi dipeluk dan hari ini juga gue harus ngalamin hal yang sama.
Maaf ya, tapi gue sama sekali nggak bisa maafin pengkhianatan, Sam. Sama sekali nggak bisa.
Setau gue ya.
Kalau orang lagi ulang tahun itu seharusnya dia seneng, bukan nangis.
Atau mau gue yang ngapusin air mata lo?
biar gua aja
itu tadi pacar lo
Bikin pacarku marah.
Jadi lo gak boleh sedih.
Dan bahasa Romania lo juga belum lancar, kan?
Gue cowok yang ngajak lo pergi.
Jadi gue yang harus bertanggung jawab buat nganterin lo balik.
Telepon anak-anak dulu.
Siapa yang nelfon tuh?
Angkat, angkat. Halo.
Ular melata ketabrak kereta. Cakep.
Salam dari kita di Jakarta.
Lah, Roman sama Wulan mana kok nggak ada di situ?
Ko pake tanya lai.
Dia pasti pacaran.
Nggak ada. Tidak ada. Ada papeda toh. Di sini aja.
Aduh, nanti sono ada.
Lu pada bawel banget sih, udah.
Malam ini gue balik ke Jakarta dan besok gue nyampe.
Lalu lu bukannya baru sampai?
Susah jelasinnya, pokoknya gini, intinya gini.
Hubungan Roman sama Wulan berantakan.
Roman sama Wulan berantem.
Lah, kenapa emang kok bisa sih?
Ya gue gak tau Wulan kayaknya selingkuh.
Hubungan Roman sama Wulan berantakan.
Roman sama Wulan berantem.
Ya, gue gak tau Wulan kayaknya selingkuh.
Yaudah, yaudah, pokoknya besok kalian bisa jemput kan?
Itu mah udah, itu mah gampang, lu kabarin gua aja ya.
Lo bener-bener udah dilepehin sama Wulan.
Ih, Devan, ya.
Tuh kan jadi basah semua.
Lo tuh kalau jalan gimana sih?
Lihat-lihat dong nih baju gue jadi basah, kotor.
Kok jadi lo sih yang sewot?
Lagian siapa suruh lo jalan gak liat-liat pakai muter-muter segala lagi.
Kok lo jadi malah nyalahin gue sih?
Eh, di mana mana tuh ya kalau orang salah, dia yang minta maaf.
Eh, Devon, lagian ya, di sini itu ada koperasi.
Lo bisa kan beli baju di koperasi terus lo pake?
Ribet banget sih.
Apa? Lo mau baju lo gue kotorin? Hah?
Lagian lo apaan sih, Devon? Lo tinggal maafin gue aja jadi kelar kan urusannya.
Mang Tatang nggak punya bibi. Selamat datang di rumah Bobby.
Gak usah pakai pantun-pantun segala kali, Bob.
Susan juga udah tahu kalau kita udah nyampe.
Susan nggak boleh mayah-mayah lagi.
Soalnya kan Susan dan Bobby udah pacaran.
Jadi nggak boleh marah-marah, harus mesra-mesra ya.
Sekarang gandeng tangan Bobby.
Iya, gak mau, enak aja kenapa jadi gandeng.
Ya Susan, biar kayak raja-raja Spanyol gitu, Susan.
Ya, ayo kan biar skenario cinta kita tuh gak ketahuan sama mamanya Bobby.
Ya udah ayo, ntar juga enak lama-lama.
Ini calon menantunya emak.
Calon mantunya emak.
Hah? Jadi ini pacar lo? Tentunya. Demenan lo?
Akhirnya doa hamba terkabul. Akhirnya anak hamba mendapatkan jodoh.
Alhamdulillah ya Allah.
Ya Allah, seneng banget. Aduh, aduh, aduh, seneng banget.
Girang bener mak kayak dapat uang kaget.
Ya Allah, bukan Allah kaget ya Allah.
Ini bener-bener nih, ini pacar lu beneran nih.
Ya Allah, makan kentang di balik pintu. Selamat datang calon mantu.
Punya bini suka makan ikan teri. Mari ke sini calon istri.
Bener-bener ya deketan.
Ya Allah, Bob, emang kalau Allah udah menciptakan pasangan-pasangan begitu ya.
Ada siang, ada malam, ada hitam, ada putih.
Ada gembrot, ada kurus.
Paling enggak memperbaiki keturunan lo ya, memperbaiki keturunan lo.
Iya, keturunannya si Bobby bagus.
Lah keturunan gue ntar yang rusak.
Gue kan pengennya sama Roman. Eh, kenapa malah si Bobby?
Aduh, aduh, aduh, aduh, Bobby, aduh.
Elus-elusan Bobby di depan emak.
Bobby, lo inget juga Bobby. Ini belum.
Kagak boleh, kagak boleh.
Digosok-gosok siapa tahu jadi batu akik.
Ya udah kalau begitu lu berdua santai-santai di sini.
Mak biasa orang sibuk.
Mak. Tuh, Mama Bobby bahagia banget kan?
Pamerin ke seluruh warga kampung sini.
Kalau mau udah punya calon mantu.
Kasih tahu dah tuh orang sekampung.
Action. Ih.
Bu RT, gua udah punya calon mantu.
Harusnya di schedule aja.
Bobby apaan sih?
Ngerangkul-ngerangkul segala, udah keteknya basah lagi.
Ini kan pekerja keras.
Itu basah banget keteknya.
Bob, inget ya.
Kita tuh pacaran cuma sebulan.
Jangan ngimpi ya, Susan gak bakal mau nikah sama Bobby.
Udah sana pergi.
Tuh banget tuh cewek.